Dalam Kabinet Indonesia Maju Jokowi Ma'ruf Amin,
Kementerian BUMN akan dipimpin oleh seorang menteri bersama dua orang wakilnya.
Dan hal tersebut ini mendapat tanggapan dari para ekonom yang mengkhawatirkan.
Adanya tumpang tindih jabatan antara Wamen dan Deputi dalam Kementerian BUMN.
Budi Gunadi Sadikin yang sebelumnya menjabat sebagai Direktur Utama PT Inalum.
Dan Direktur Utama Bank Mandiri Kartika Wirjoatmodjo.
Resmi menjabat sebagai Wakil Menteri BUMN Kabinet Indonesia Maju.
Kedua nama tersebut dilantik Presiden Joko Widodo pada Jumat siang di Istana Negara, Jakarta.
Mempertanyakan bagaimana pembagian tugas dan fungsi dari wamen tersebut.
Karena di Kementerian BUMN sudah terdapat 6 deputi dengan tugas yang berbeda.
Peter membandingkan dengan masa kepemimpinan Rini Sumarno saat menjabat Menteri BUMN.
Yang mampu meningkatkan profit dan aset BUMN secara rata-rata.
Selain itu, Peter juga mengkhawatirkan adanya pemanjangan birokrasi.
Dengan ditambahnya jabatan wakil menteri.
Hal tersebut menjadi tantangan Erick Thohir untuk memimpin kementerian yang menaungi.
Badan usaha milik negara tersebut ke depan. Dari awal saya sebenarnya mempertanyakan buat apa ada wamen, karena sudah ada deputi dan terbukti dengan hanya dengan adanya.
Deputi Bu Menteri yang sebelumnya, Bu Rini Soemarno, itu mampu meningkatkan kinerja dari BUMN. Ya. Kalau sekarang sudah ditetapkan adanya wamen dan wamennya juga ada dua, berarti kita berharap tentunya kinerja.
Dari Kementerian BUMN jauh lebih baik lagi.
Harapannya seperti itu.
Bagaimana itu diwujudkan tentunya terpulang dari bagaimana pemanfaatan dari wamen yang sudah ditunjuk.